Jadi itulah jangan berbuat yang tidak-tidak, nanti timbul perang.
Israel mengebom Gaza karena membalas.
Jadi itulah jangan berbuat yang tidak-tidak, nanti timbul perang.